Ribut-ribut demo. Gara-gara vaksin.
Ratusan pedagang dan nelayan menyerang petugas yang ingin menggelar vaksin COVID-19.
Di area pelabuhan pendaratan ikan PPI Ujung Serangga, Kecamatan Susoh Aceh Barat Daya Aceh pada Selasa pagi.
Dari 8 petugas vaksinator yang menjadi amukan warga,
Satu di antaranya mengalami luka ringan akibat terkena benturan kursi plastik.
Hingga kini, petugas tersebut masih mengalami trauma dan belum melakukan aktivitas apa pun.
Selain itu, sebanyak 156 dosis vaksin COVID-19 jenis Sinovac rusak dan tak bisa digunakan lagi.
Saat ini, polisi tengah menyelidiki insiden yang terdapat unsur kekerasan dan perusakan tersebut.
Menurut polisi, salah satu faktor pemicu terjadinya aksi.
Penolakan ini akibat kurangnya edukasi tentang pentingnya vaksinasi COVID-19.
Meski sempat ada penolakan dari warga.
Dinas Kesehatan Aceh Barat Daya menyatakan peristiwa itu tidak mengganggu vaksinasi COVID-19 di lokasi yang lain.
Aktivitas nelayan dan pedagang pun kembali berjalan normal pada Rabu pagi.